Ratusan penumpang kereta Commuter Line terpaksa turun di tengah perlintasan kereta api di kawasan Menteng, Jakarta Pusat, Kamis sore.
Ini merupakan imbas dari gangguan aliran listrik atas di sekitar Stasiun Manggarai.
Adanya gangguan listrik ini berdampak kepada terhentinya operasional kereta komuter lain yang melaju dari arah Stasiun Cikini menuju Stasiun Manggarai pada Kamis sore.
Ratusan penumpang yang berada di rangkaian kereta Commuter Line terpaksa turun di tengah perlintasan kereta api di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Sejumlah petugas menyediakan tangga karena tingginya jarak pintu keluar ke jalur kereta.
Sebagian dari penumpang harus berjalan kaki menyusuri rel kereta untuk dapat sampai ke stasiun Manggarai.
Hingga Kamis petang, pihak PT Kereta Commuter Indonesia masih belum memberikan keterangan terkait gangguan yang dialami.
Itu listrik, listrik jalur ini aja sih yang mati.
Jadi iya. Gimana, Mbak, informasinya, Mbak?
Ya disuruh nunggu sampai 2 jaman gitu.
Oh, 2 jam.